Cintanya ditolak. Tahu be. Gua salut dah sama lu. Pengetahuan lu luas.
Mas Surya. Nah sekarang dia hilang. Kita takutnya dia mau bunuh diri.
Mau bunuh diri di pangkalan. Hah? Astagfirullahaladzim.
Babe mau ikutan ngaji.
Kagak usah dipikirin.
Tuh, narik dah.
Eh, Tis, si Pur gimana?
Heh, kalau gua nanya itu jawab ngapa?
Maaf, Pok, kan saya ngunyah dulu.
Udah, nelennya udah. Jawab.
Sabar atuh Pok, minum dulu.